Buaya jenis senyulong dengan ciri khas bermoncong panjang.
Menampakkan diri sejak Rabu pagi di bantaran Sungai Ketuan di Kabupaten Musirawas, Sumatera Selatan.
Buaya liar sepanjang 4 meter ini diduga hendak mencari makan.
Meski tidak mengganggu, sejumlah pemilik usaha kolam ikan telah memasang pagar berlapis dari besi.
Agar buaya tidak dapat masuk dan memangsa ikan di dalam kolam.
Kira-kira hampir 4 meter. Merasa takut nggak, Mas? Ya kalau kita nggak ganggu ya alhamdulillah nggak merasa takut. Tapi takut juga ya kalau dia naik ya. Ya, ya. Kehidupan tak bisa dijalani oleh pasangan suami istri Khairul Anam.
Dan Ica Agustrismawati, warga Desa Brambang, Kecamatan Diwek, Jombang, Jawa Timur.
Sehari-hari keluarga ini hidup bersama belasan ekor ular berukuran besar.
Lantaran sudah terbiasa, tak ada rasa takut sedikit pun pada reptil ini.
Hoirul Anam mengaku menyukai hewan melata ini sejak masih kecil.
Bahkan di usia 3 tahun ini, Khairul telah memelihara 19 ekor ular.
Untuk perawatannya, setiap 2 minggu sekali dibersihkan dan diberi makan berupa ayam atau kepala ayam.
Perawatan gampang, 2 minggu sekali, cukup bersih-bersih, kasih makan.
Satu ular berapa ekor ayam, Pak?
Kalau yang besar-besar itu.
Tiga, empat, yang kecil-kecil itu.
Sementara sang istri mengaku hobi sang suami.
Pun menular pada dirinya.
Pertama takut, terus lambat laun belajar dari suami.
Terus ya udah biasa.
Sempat memarahi suami atau bagaimana sebelumnya? Iya.
Karena kan anak-anak juga ikut.
Ular piton berukuran besar ini akan terus dipelihara oleh pasutri ini.
Dan sudah dianggap sebagai bagian dari keluarga.
Tim Liputan CNN Indonesia.